Saya mau diseksa apa? Nanti saya dituduh tidak.

Saya nggak terima loh, Pak. Betul saya nggak terima, Pak. Saya dibilang nggak bisa kerja. Siapa yang nggak bisa bilang kerja sekarang? Kalau ngawur nyolong.
kalau ngawur nyawabut gitu siapa yang gak bisa kerja
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini marah besar saat mengetahui mobil PCR bantuan BNPB untuk Kota Surabaya harus digeser keluar kota.
Ia meluapkan emosinya saat menelepon petugas BNPB Jumat siang di halaman Balai Kota Surabaya, Jawa Timur.
Risma marah karena rapid test atau tes cepat dan tes swab yang semestinya mempercepat penanganan COVID-19 di wilayahnya harus tersendat karena pergeseran mobil PCR.
Ia mengaku dua mobil
Bantuan BNPB itu didapat melalui pendekatan langsung kepada Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Pusat, Doni Monardo.
Namun tim gugus tugas COVID-19 Provinsi Jawa Timur justru mengalihkan kedua mobil ke Kota Lamongan dan Tulung Agung.
Ini permohon bantuanku. Terus mobil datang.
Nah, kemarin itu dipakai di luar kota. Aku nggak usah ngomong.
Padahal ini Pak.
Pak Doni sampai.
Dinas Kesehatan Kota Surabaya pun sangat menyayangkan pergeseran operasional mobil PCR tersebut.
Padahal rencananya mobil PCR BNPB akan melakukan tes cepat dan tes swab hari ini kepada 200 warga di Tanah Kali Kedinding yang sudah menunggu sejak pagi.
Tidak jadi dua mobil itu ke Surabaya.
Dua-duanya dibawa ke Tulungagung.
Satu ke Tulungagung, satu ke Lamongan.
Membubarkan pasien yang akan kami swab.
Surabaya mendapatkan bantuan 3 mobil PCR, 2 dari BNPB dan 1 dari BIN untuk melakukan tes swab dan tes cepat terhadap 2.000 warga.
Tes ini ditargetkan selesai selama satu pekan ke depan untuk mendeteksi warga yang positif COVID-19 serta memutus rantai persebaran COVID-19 di Surabaya.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.